Kita ke informasi pertama, Jaksa Agung Republik Indonesia ST Burhanuddin.
Menyatakan akan memperbaiki sistem internal kejaksaan.
Burhanuddin menyebut akan bekerja sama dengan KPK.
Untuk menyelesaikan sejumlah kasus korupsi.
Berbeda dengan Jaksa Agung sebelumnya,
St. Burhanuddin bukanlah kader partai politik.
Meski ia merupakan adik Tubagus Hasanuddin.
Politikus PDIP yang juga mantan calon gubernur Jawa Barat pada Pilkada 2000.
Burhanuddin menampik jika penunjukan dirinya sebagai Jaksa Agung merupakan titipan.
Melainkan karena sepak terjangnya selama mengabdi di Korps Adiaksa.
Pensiunan Jaksa Muda Perdata di lingkungan Kejaksaan Agung tahun 2014.
Yang pernah menjabat Komisaris Utama PT Hutama Karya ini.
Menyatakan tengah mempelajari dahulu tugas-tugas sebagai Jaksa Agung.
Dalam waktu dekat, ia mengungkapkan akan segera berkoordinasi dengan lembaga lain.
Dalam penanganan sejumlah kasus, terutama upaya pemberantasan korupsi.
Yang pasti pembenahan, jadi gini, kita akan mau lari.
Kalau dengan SDM yang pincang tentunya ya kita akanlah.
Akan benahi dalam beberapa hari ini, kita akan benahi dulu teman-teman di Kejaksaan.
Dan baru kita akan lari kencang.
Saya bilang gini, saya memang kita harus kalau saya oh bukan ya mengatakan Hasanuddin bukan kakak.
Saya itu dosa. Ya. Tapi iya, saya memang, tetapi saya profesional, tidak ada.
Kantor, saya bilang kemarin, kantor PDIP aja, saya nggak tahu apalagi manusianya.
Itu nggak ada hubungan dengan dalam tugas pokok saya, nggak ada hubungannya.
Dan bagi saya, ya, adik saya atau kakak saya korupsi tak gebugin.